Kinerja dari perusahaan listrik negara atau PLN patut dipertanyakan sebab aliran listrik di sejumlah wilayah di Banten, Jakarta, dan Jawa Barat hingga Jawa Tengah padam hingga ada yang mencapai 12 jam.
Praktis warga tidak bisa beraktivitas tanpa adanya aliran listrik dan tak sedikit warga yang merugi akibat tak bisa melakukan mata pencahariannya sehari-hari.
Dengan gagalnya PLN membenahi krisis yang terjadi pada saluran udara tegangan tinggi dengan cepat, apakah kompensasi kerugian dari semua ini yang jelas diatur dalam Peraturan Menteri Energi Sumber Daya Mineral akan terrealisasi dengan segera?
Bergabung bersama kami ada Sudaryatmo, Wakil Ketua Pengurus Harian YLKI, dan juga David Tobing, Ketua Komunitas Konsumen Indonesia yang sekaligus salah satu yang berencana untuk menggugat PLN.
Pak Sudar, selamat malam.
Pak David, selamat malam.
Benar akan menggugat PLN?
Sudah seharusnya digugat.
Karena ini kejadian yang luar biasa dampaknya dan sangat merugikan konsumen.
Dan ini gugatan bertujuan untuk menjadi pelajaran dan juga pembelajaran bagi PLN maupun bagi pejabat-pejabat publik yang menyelenggarakan fasilitas publik seperti ini.
Oke, sebelum kita detail ke gugatannya, tadi malam menjadi korban terdampak listrik padam?
Ya sama, saya tinggal di Bogor.
Pemadamannya kan serentak.
Dari jam 11 nyala sekitar jam 18.
Jadi sekitar 6 jam.
Ya, 6 jam.
Jam. Kalau Pak Tobing?
Ya, saya kebetulan pulang dari gereja ke rumah orang tua dan merasakannya di sana.
Di sana di wilayah.
Ini rumah orang tua di wilayah Matraman.
Kemudian saya pulang, listriknya itu sekitar jam 10.
di daerah kalibata
10 menit. Di
Daerah Kalibata.
di daerah kalibata
Daerah Kalibata.
di daerah kalibata
di daerah kalibata
di daerah kalibata
di daerah kalibata
Bekasi, bahkan tadi malam juga saya sampai jam 1 baru nyala listrik.
Ini sangat merugikan sekali, apalagi kalau misalnya ada yang bekerja.
Ada yang mencari penghasilan, percetakan, fotokopi dan segala macamnya.
Tapi kalau kita berbicara soal kompensasi yang rencananya akan diberikan oleh PT Dirut PLN begitu.
Memastikan akan memberikan kompensasi.
Tapi kita melihat mereka membenahi hal ini aja kayaknya dianggap gagal begitu.
Pak Sudar melihatnya seperti apa PLN selama ini?
Ya, pertama memang dari sisi kinerja tingkat mutu pelayanan.
Ini memang ada ketentuan tentang tingkat mutu pelayanan.
Jadi PLN itu wajib mendeklar di setiap area pelayanan tingkat mutu pelayanan.
Salah satunya tadi frekuensi pemadaman sama lama pemadaman.
Ini memang juga tadi ya, apa mestinya.
Lama pemadaman untuk menunjukkan improvement itu mestinya setiap tahun itu berkurang.
Setiap tahun itu berkurang.
Ini yang juga tadi dari sisi PLN dan juga ESDM sendiri.
Itu juga apa ya, di satu sisi ada regulasi SDM tentang tingkat mutu pelayanan.
Tapi PLN kurang mensosialisasikan kepada masyarakat.
Jadi kalau untuk tahu berapa sih level tingkat mutu pelayanan kaitannya dengan.
Toleransi lama pemadaman per bulan, kita harus datang ke kantor PLN.
Tidak diketahui secara gamblang.
Celakanya lagi sekarang itu kita banyak pelanggan diminta untuk bergeser ke prabayar kan.
Yang di mana tidak ada interaksi antara PLN dengan konsumen.
Kalau pasca bayar itu kan lewat tagihan kan bisa diumumkan.
Ini loh, tingkat mutu pelayanan untuk frekuensi dan lama pemadaman yang ditoleransi.
Apabila dilampaui, konsumen berhak mendapat kompensasi.
Tadi. Sehingga ketika terjadi.
Permadanan, kita juga bisa menghitung apakah kita masuk yang dapat kompensasi.
Kalau dapat kompensasi, kompensasinya kira-kira berapa yang akan kita terima.
Sama mekanisme pemberian kompensasinya seperti apa.
Kalau pasca bayar itu lebih gampang karena dia direstitusi tagihan berikutnya.
Tapi kalau prabayar ini yang formulanya belum jelas.
Karena juga baru dan tidak diketahui strukturnya seperti apa begitu.
Kalau Pak David melihatnya seperti apa?
Pak Jokowi juga mengatakan.
Ini 2002 pernah kejadian loh kayak gini.
Tapi kayaknya PLN tidak belajar dari hal ini.
Evaluasi PLN menurut Pak David seperti apa selama ini?
Ya, saya pikir nggak ada evaluasi.
Karena tahun 2002 itu saya menggugat PLN.
Jadi sudah pernah digugat.
Tapi alasan mereka force majeure.
Padahal berapa bulan sebelum Muara Karang itu, trafo Muara Karang itu meledak.
Sudah dikatakan kami akan mengganti dan sebagainya.
Ya, tapi oke, saya hormati putusan pengadilan waktu itu.
Tapi untuk saat ini nggak ada lagi yang namanya force majeure.
Orang dia udah buktikan, dia udah ngaku bahwa penanganannya lambat.
Karena kami nggak menduga seperti ini.
Ya itu kan yang seperti Pak Presiden katakan ya harusnya sudah bisa diantisipasi.
Udah bisa dihitung, ya kan.
Nah, inilah yang akan kami ajukan gugatan.
Dan hari ini saya sudah mengirimkan surat kepada Presiden.
Agar dibentuk yang namanya Komisi Pembayaran Ganti Rugi.
Karena saya yakin pembayaran ganti rugi yang akan diterapkan oleh PLN.
sesuai dengan aturannya saya
Aturannya sendiri yang sepihak.
Itu mungkin hanya sebesar bisa mengganti biaya pembelian lilin.
Misalnya nggak sampai 5.000 atau mungkin 10.000.
Saya tadi bertanya ke Pak Daryatmo, kira-kira berapa itu Pak Daryatmo?
Ya, jadi kalau kita ke historical data pemadaman tahun 2000.
Itu ada problem interkoneksi antara Saguling dan ke Suralaya.
Itu pelanggan terdampak itu.
Ada 3,1 juta pelanggan.
Kemudian berdasarkan verifikasi PLN itu.
Ada sekitar 300 ribu yang apa.
Lama pemadaman itu melebihi batas toleransi.
Kemudian PLN mengklaim memberikan kompensasi itu sebesar sekitar 900 juta.
Dan kalau kita bagi pelanggan.
Itu dapatnya cuma 3.000 per pelanggan.
Biaya abonemennya berarti kan 30 ribu.
Jadi memang di satu sisi ada mekanisme kompensasi.
Tapi di sisi lain bagi konsumen sebenarnya nilai kompensasinya itu tidak sebanding dengan nilai kerugian.
Ini yang menurut saya harus dicari solusinya.
Bagaimana di satu sisi ada kompensasi.
Tapi kompensasinya juga proporsional dengan nilai kerugian kan gitu.
Salah satu.
Usulan untuk membentuk tim ganti rugi.
Itu menurut saya juga mestinya direspon pemerintah.
Yang mestinya memediasi antara konsumen dan PLN gitu.
Tapi itu dari 2005.
Tahun ini juga dilayangkan gugatannya.
Agar segera diperbaiki sistem mereka.
Ganti rugi kepada konsumen.
Tapi nggak tahu, Pak David kayaknya nggak nyerah gitu.
Karena 2002 sempat melayangkan gugatan.
Sekarang melayangkan gugatan lagi.
Enggak ada yang nyerah.
Oke, kita lanjutkan lagi.
Tapi nanti untuk apa namanya, berikan protes kepada PLN.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan segera kembali.